Kita ke informasi lain, hari ini 24 Maret diperingati sebagai Hari Tuberkulosis Sedunia.
Banyak penderita TBC bisa disembuhkan, namun tidak sedikit yang berujung kematian.
Ya, lalu apakah tuberkulosis atau yang lebih dikenal dengan sebutan TBC itu?
Jadi tuberkulosis merupakan penyakit menular langsung yang disebabkan oleh kuman TB.
Sebagian besar kuman TB ini menyerang paru-paru.
Tapi dapat juga menyerang bagian tubuh lain seperti tulang dan juga kelenjar kulit.
TBC menyebar melalui udara sehingga seseorang yang menghirupnya akan tertular.
Gejala infeksi TBC umumnya adalah batuk berdahak selama lebih dari 2 minggu.
Selain itu, penderita juga menderita batuk berdahak dengan bercak darah.
Kemudian demam, berkeringat di malam hari, serta berat badan turun.